Dengan adanya digital, rasanya tidak ada lagi alasan untuk menunda-nunda saat kita punya ide, saat kita pengen melakukan usaha.
Dengan adanya digital, kita mempermudah yang harusnya sewa kios, jadi tidak perlu sewa kios.
Tinggal buka akun di salah satu marketplace misalnya.
Yang tadi Kang Ricky bilang harus bikin nyiapin kerjasama sama pihak ketiga untuk logistik itu, mereka sudah menyiapkan itu juga gitu.
Jadi dengan adanya digital ini, satu membuat kita tidak perlu menunda lagi. Ini akan membuat inisial investasi kita menjadi lebih rendah.
Yang kedua, kita bisa memperluas cakupan pasar kita.
Dan yang ketiga, dengan adanya digital ada data di dalamnya.
Ada sesuatu yang bisa kita olah, kita bisa personalisasi, kita bisa lebih menspesifikkan target kita gitu.